Penyidik Direktorat Tindak Pidana Khusus Cyber Polda Jawa Timur menangkap seorang warga.
Karena menyebar berita hoax di media sosial Facebook.
Tersangka ditangkap karena mengedit foto kegiatan keagamaan Sekolah Polisi Negara di Mojokerto.
Untuk mendukung salah satu calon presiden.
Pelaku WS, warga Semarang, Jawa Tengah harus berurusan dengan tim Cyber Ditreskrimsus Polda Jawa Timur.
Setelah memposting foto kegiatan siswa sekolah polisi negara di akun Facebooknya.
Yang bernada mendukung salah satu calon presiden dalam Pilpres 2024.
Berita hoax yang disebarkan tersangka adalah sebuah foto kegiatan keagamaan Sekolah Polisi Negara Mojokerto.
Pada tahun 2017 yang kemudian diedit dengan nada dukungan pada calon pilpres.
Dan dibagikan pada 40.000 akun Facebook miliknya.
Peristiwa ini terjadi 2017 tahun yang lalu, foto tersebut diambil 2017 tahun yang lalu.
Dan diambil oleh tersangka dari foto-foto grup lain.
Dan kemudian dimodifikasi dan diberikan konten tentang dukungan terhadap paslon.
Dan itu berita bohong.
Hingga saat ini polisi masih mendalami motif dibalik penyebaran berita bohong tersebut.
Kepada penyidik, tersangka mengaku ia hanya meneruskan gambar dari orang lain.
Saya pikir itu meyakinkan kan, kok banyak yang.
Teruskan itu Kompas itu.
Akibat perbuatannya, tersangka dijerat Undang-Undang RI.
Tentang peraturan hukum pidana dengan hukuman penjara paling lama 2 tahun.
Lukman Rozak, Surabaya.